Mas mabuk ya?
Mas ini jahat sekali, Mas.
Aku menunggu Mas di rumah.
Sampai tidak makan malam.
Kenapa Mas Aryo malah mabuk-mabukan?
Ya, sudah seharusnya Mas menyesal.
Kamu memang wanita yang bodoh, Anandya.
Kamu masih belum menyadari.
Kalau selama ini Mas telah jahat sama kamu.
Mas itu bicara apa?
Bagaimana kamu bisa ada di sini?
Sudah lama tidak bertemu.
Aku kecewa, Mas.
Sepertinya hanya aku yang suka melihat Mas.
Tapi Mas tidak suka melihatku.
Apa dia baik-baik saja?
Nawangsi itu lucu ya, Mas?
Apa dia sekarang telah menyukaimu?
Atau Mas hanya main-main saja?
Dengannya.
Dia tidak tahu apa-apa.
Jangan pura-pura polos.
Kamu yang membuatnya seperti itu.
Semenjak kecelakaan itu.
Dia tidak ingat apa pun.
Aku memang tidak pernah berbuat baik kepadanya.
Siapa yang lebih jahat?
Atau Mas Aryo?
Siapa yang telah membohonginya?
Bahkan sekarang kalian telah tinggal serumah.
Kenyataannya seperti apa.
Jangan kamu macam-macam dengan dia.
Aku tidak akan tinggal diam.
Atau melihat saja.
Mas tahu Mas berurusan dengan siapa?
Tempat Mas memahat.
Itu di Ketemenggungan Bagawanta.
Dan pria yang tadi bicara denganmu itu.
Itu adalah Raden Fusena.
Dia adalah orang.
Yang tidak bisa hidup setelah Nawangsi meninggal.
Dan dia adalah calon tumenggung.
Jika Mas tahu itu,
Lalu kenapa Mas masih memahat di Ketemenggungan?
Tidak ada lagi yang aku ingin bicarakan denganmu.
Sebentar lagi aku akan bertunangan dengan Raden Fusena.
Dan aku tidak ingin Nawangsi ikut campur.
Kami pergi ataupun tidak.
Itu bukan urusanmu, Sinta.
Aku tidak akan pergi.
Cuma untuk menghindar dari kamu.
Kalian harus pergi.
Apa yang telah Mas lakukan?
Aku memang menabraknya.
Tapi aku tidak membunuhnya.
Dan satu-satunya orang.
Yang telah merebut Nawangsi dari dunia ini.
Itu adalah kamu, Mas.
Mas Aryo ke mana ya?
Sudah larut malam seperti ini kok belum pulang?
Padahal aku sudah menyiapkan makan malam.
Makan malam kesukaanmu, Mas.
Apa dia masih memahat ya?
Pasti dia lelah.
Aku harus menyuruhnya langsung istirahat.
Mas.
Mabuk ya?
Mas ini jahat sekali, Mas.
Aku menunggu Mas di rumah sampai tidak makan malam.
Kenapa Mas Aryo malah mabuk-mabukan?
Maafkan.

Ya, sudah seharusnya Mas menyesal.
Kamu.
Memang wanita yang bodoh, Anandya.
Kamu masih belum menyerah.
Dari.
Kalau selama ini Mas telah jahat sama kamu.

Itu bicara apa, Mas?
Mas terlalu mabuk.
Sini. Anandya.
mas itu bicara apa mas
Bu.
Kenapa aku harus kembali ke rumah?
Sudah tidak ada lagi kehidupan untukku di sana.
Apa itu Nawangsi?
Siapa kamu?

harusnya aku mengzugsikan dagangku

Paman Hendaru dan Mas Aryo pasti senang.
Aku bisa mengembangkan daganganku.
Mungkin ini memang satu-satunya cara.
Untuk aku bertemu dengan putriku Nawangsi.
Harum sekali tempat ini.
Ini.
Aku adalah Ratu Kidul.
Sang penguasa Laut Selatan.
Keraton Segoro Kidul.
Apa kau tidak mengenalku?
Aku tidak mengenalmu.
Maafkan aku jika aku tidak bisa berlama-lama.
Ada hal penting yang harus kusampaikan kepadamu.
Jika kau dalam keadaan gundah.
Terpuruk dan kesengsaraan.
Jangan sungkan untuk meminta tolong kepadaku.
Pergilah ke Laut Selatan.
Pejamkan matamu dan sebut nama.
Niscaya aku akan mendengarmu.
Aku akan datang untuk menolong.
Tunggu.
tuhan akan menanggungmu